Penyidik KPK Novel Baswedan berkata lantang terhadap kasus penyiraman air keras yang menimpanya.
Novel menegaskan institusi kepolisian tidak mau mengungkap kasusnya.
Novel pun mendesak Presiden Joko Widodo untuk mengungkap kasus penyerangan terhadap dirinya.
Di hadapan ratusan pegawai KPK, Novel Baswedan merasa terharu atas keseriusan rekan-rekannya yang membelanya.
Novel pun mengucapkan terima kasih dan mengapresiasi rekan-rekannya di KPK.
Novel mengaku dirinya sudah mengikhlaskan peristiwa yang menimpanya.
Ia pun sudah memaafkan para pelaku yang mencelakainya.
Dalam pidatonya, Novel meminta agar kasus-kasus penyerangan yang pernah terjadi terhadap pegawai KPK untuk diungkap.
Novel menyebut pelaku penyerangan terhadap dirinya berhubungan dengan kasus-kasus penyerangan yang selama ini terjadi ke KPK.
Novel menegaskan dirinya tidak akan berhenti menyuarakan penuntasan kasusnya.
Novel bahkan menyatakan dirinya siap menanggung segala risiko.
Agar kasusnya bisa terungkap.
Yang kedua, saya juga menyampaikan dalam beberapa kesempatan bahwa saya mendesak Bapak Presiden. Kenapa saya mendesak Bapak Presiden? Dalam beberapa kesempatan disampaikan, kenapa tidak mendesaknya kepada Bapak Kapolri? Tidak kepada Polri.
Sebagai institusi. Saya sejak awal sampaikan bahwa polisi tidak mau untuk mengungkap ini. Saya tegaskan lagi, polisi tidak mau untuk mengungkap ini. Oleh karena itu, saya meminta kepada atasannya polisi untuk mengungkap ini. Apa yang saya sampaikan ini bukan karena dendam saya, bukan karena marah saya, bukan karena saya sebagai korban.
Tapi saya memandang pengungkapan penyerangan orang-orang yang dalam rangka berantas korupsi diteror, diserang.
Sama pentingnya sebagaimana saya melakukan pemberantasan korupsi. Kami akan.
Dalam momen yang sama, jajaran KPK.
Menanyakan keseriusan pemerintah dalam mengungkapkan kasus yang telah berjalan selama 16 bulan tersebut.
Mereka mendesak agar Presiden Joko Widodo segera membentuk tim gabungan pencari fakta.
Sebagai bentuk protes, wadah pegawai KPK bahkan menawarkan satu unit sepeda.
Bagi siapa pun yang berhasil menyebutkan siapa yang melakukan penyerangan terhadap Novel pada 11 April 2017 silam.
Sepeda tersebut nantinya akan terus dipampang di depan gedung KPK.